Sakit dong. Kalau ibu sakit, Dewi juga ikut sakit. Ibu tadi siang ngapain ke pemakaman Cibunga lagi? Ibu ke makamnya Sita ya? Wi.
Ada yang ibu pengen ceritain sama kamu. Apa ini saat yang tepat untuk cerita?
Sama Dewi ya. Tapi gimana kalau Dewi marah sama aku? Apa ini, Wi? Itu jepit rambut kesayangan aku. Aku nggak mungkin ngasih ke orang yang nggak bisa aku percaya. Nah, aku tahu kamu kan bisa dipercaya, makanya aku kasih. Dewi, memang cuma kamu yang
Bisa bikin aku senyum dan semangat. Andai aku bisa bikin kamu jadi kecil, kan bisa aku kantongin.
Aku pasti nggak akan pernah ninggalin kamu dan akan selalu bawa kamu ke mana.
Mana-mana. Supaya aku selalu semangat, Wi. Kok kamu diam sih, Sat? Kamu baru sadar ya kalau omongan aku itu emang benar. Kamu itu GR banget sih.
Siapa juga yang ngelamun. Eh, Wi, makasih banyak ya. Kamu udah buat aku percaya diri lagi. Gak apa-apa kok. Tapi bener nih, ini buat aku. Iya. Wi, Wi, Wi, itu ada telepon. Katanya
Ibu kamu pingsan, terus mau dibawa ke rumah sakit. Pingsan? Ya Allah, Ibu. Wi, wi, wi, biar aku antar kamu ya. Biar aku Yuk. Ibu. Ya Allah, Ibu. Ibu kenapa lagi, Mai? Tadi kata tukang ojek, Bibi minta dianterin ke
Pemakaman Cibunga, Teh. Pulang-pulang Bibi pingsan. Pemakaman Cibunga? Iya. Ngapain Ibu ke
Sana lagi? Tahu nih, Bibi. Ngapain lagi ibu ke pemakaman Cibunga? Jangan-jangan dia ke makamnya Sita. Sat? Wi, gimana keadaan ibu kamu? Alhamdulillah, udah baikan. Syukurlah. Makasih ya, kamu udah anterin aku. Iya, sama-sama. Dewi, Dewi, gimana keadaan ibu kamu? Udah baikan, Pak. Dia siapa, Wi? Ini Satria, teman saya.
Satria, ini atasan saya, Pak Jos. Oh, iya. Halo, saya Satria. Ya. Oke, kalau gitu aku pamit dulu ya, Wi ya. Aku anterin ya. Nggak usah, Wi. Biar aku sendiri aja.
sampai jumpa di video selanjutnya
Tadi Mama ketemu sama ibunya Dewi di makamnya Sita. Mama ketemu ibunya Dewi? Iya. Dia ngapain di sana, Ma? Mana Mama tahu. Tapi waktu Mama
Sampai Mama sempat dengar nih, ada ucapan dari mulutnya.
Ibunya Dewi itu tentang saudara kembar. Dia bilang saudara kembar-kembar gitu. Tapi begitu Oma tanya, dia
Dia ngomong, ya Sita dan Dewi begitu miripnya seperti saudara kembar ya katanya.
Terus dia lari kabur. Mama panggil dia, dia terus lari. Tapi ada yang aneh.

Nggak tahu. Mama sempet datang ke rumah kontrakannya, tapi kan tetangga.

Ibu, tadi siang ngapain ke pemakaman Cibunga lagi? Ibu ke makamnya.
Sita ya? Wi, ada yang ibu pengen ceritain sama kamu.
Apa ini saat yang tepat untuk cerita sama Dewi ya?
Tapi gimana kalau Dewi marah sama aku?
Karena aku udah gak jujur dari dulu sama dia.
Aku gak mau Dewi marah sama aku.
Enggak deh.
Enggak.
Aja. Nggak jadi.
Saya akan telepon fotografernya sekarang ya.
Bantuin proyek kamu.
Bisa kita ketemuan? Ya udah kita ketemu di kafe tempat biasa ya.
Siang ini ya.
Kamu kerja di sini?
Aku jadi petugas kebersihan.
Aku nggak boleh sedih terus.
Sebenarnya emang aku.
Sini mau ketemu sama Lila.
Cuman mungkin karena
Lilanya terlambat.
Kamu mau temenin aku?
Nggak usah deh, nggak enak.